Kami baru dengar juga dari kawan-kawan media bahwa ada pernyataan seperti itu.
Namun apa pun itu terpulang kembali kepada yang bersangkutan.
Karena yang bersangkutan pada saat itu sudah memberi statement bahwa apa pun yang akan dilakukan.
Yang bersangkutan Pak Sandi akan berkoordinasi dengan partai.